Anda kembali menyaksikan Breaking News CNN Indonesia.
Dan selanjutnya kita akan terhubung dengan Kepala Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamat DKI Jakarta,
Subejo. Selamat pagi, Pak Subejo.
Ya, Pak Subejo, apakah sudah diketahui Pak penyebab dari kebakaran Pasar Senen?
Kalau penyebab saya belum bisa jelaskan ya kalau penyebab.
Karena kami fokus pada pemadaman sekarang ini.
Oke, pemadaman ini hingga saat ini belum juga padam.
Api, Pak, sudah berlangsung sekitar 6 jam.
Apa sebenarnya menjadi kendala Pak dari pemadaman api di Pasar Senen?
Ya, yang pertama karena materi yang terbakar cukup banyak.
Jadi lantai paling tinggi itu, ya lantai 2 namanya.
Itu memang hampir seluruhnya terbakar.
Bahannya kan dari kain, plastik.
Dan itu produksi asapnya tinggi.
Sangat menghambat operasional petugas.
Itu yang menjadi kendala utama kita.
Jadi kita tetap upayakan dengan menambah cairan tambahan tuh.
Untuk mengefektifkan pemadaman gitu.
Dan sekarang masih berlangsung.
Terutama fokus pada lantai 2 paling atas.
Itu di sisi barat dan selatan.
Karena masih ada titik api.

Hingga saat ini berapa titik api
Yang ditemukan di sana, Pak Subejo?
Terutama di dua sisi itu, sisi barat dan sisi selatan.
Dari lantai 2, lantai paling atas.
Oke, dari tim lapangan CNN Indonesia.
Koresponden kami tadi mengatakan bahwa.
Akses ini yang juga menjadi salah satu kendala.
Untuk pemadaman api.
Apakah ada cara lain, Pak?
Karena laporan dari koresponden kami.
Hanya dua akses yang bisa dimasuki oleh tim pemadam kebakaran.
Apakah ada cara lain yang akan dilakukan untuk
Agar cepat bisa memadamkan api?
Enggak, memang kesulitan pertama.
Kendala memang barang yang terbakar itu banyak.
Ya, udah hampir merata di lantai 2 itu.
Dan dia kan fenomena seperti kayak.
Api dalam sekam kadang-kadang.
Di atas sama itu.
Di dalamnya mungkin kalau belum tersentuh air.
Dia bisa nanti ada penyalahan lagi.
Asap masih berproduksi gitu.
Jadi memang kita upayakan terus-menerus.
Terutama pada dua sisi itu.
Barat, dan selatan.

Nanti kalau memang ada.
Kendala kita upayakan lah.
Sementara mereka masih sedang fokus di dua sisi itu.
Yang aksesnya ya masih bisa ditempuh.
Oke, bagaimana dengan unit mobil pemadam kebakaran?
Karena terakhir informasi yang saya dapatkan.
Sekitar 40-an sudah dikerahkan di sana.
Namun api hingga kini Ya, sekarang sudah 53 sekarang.
Sudah 53 ya?
Ya, karena untuk membuat jalur baru nanti di.
Sumber air di Kwitang.
Kita apa?
Karena buat sumber apa jalur baru sumber air.
Sehingga nggak cuma dua sumber.
Sekarang kan dari Kalolio.
Dan kolam renang Turi Bungur.
Kita mau tambah yang dari Kwitang.
Oke, berarti jumlah mobil pemadam kebakaran.
Sudah ditambah menjadi 50.
Namun api hingga kini belum juga bisa dipadamkan.
Apakah sudah ada informasi, Pak Subejo?
Terkait dengan korban di sana?
Ya mudah-mudahan sih nggak ada ya.
Kalau cuma lecet.
Luka bakar ringan.
ya pak kejadian ini
ya pak kejadian ini
Ya, Pak, kejadian ini kan juga bukan pertama kali.
Sebenarnya di Pasar Senen.
Bahkan kemarin juga kejadian.
Di kawasan Pasar Senen juga.
Sebenarnya apakah sudah ada antisipasi sebelumnya?
Karena tahun 2014 juga kebakaran cukup besar.
Kios ludes akibat kebakaran di sana.
Apakah tidak ada seperti evaluasi di sana?
Sehingga jika ada kebakaran lagi.
Akan lebih mudah untuk pemadam kebakaran.
Mungkin dari segi akses.
Kemudian juga dari akses untuk mendapatkan airnya.
Ya.
ya kalau kami juga sudah mendapat airnya
ya kalau kami juga sudah mendapat airnya
Melakukan pembinaan kepada pengelola bangunan.
Menyarankan agar terus memelihara sistem proteksinya.
Cuma memang di Pasar Senen ini.
Terutama blok 2 ini kan.
Fire load-nya tinggi karena jumlah material yang ada.
Sangat banyak gitu ya, sangat banyak gitu.
Dan ketika dengan menumpuk barang itu kan.
Sehingga nanti ke depan mungkin kita.
Kita upayakan.
Agar ini menjadi evaluasi.
Buat pengelola bangunan.
Jadi ketika dalam kondisi normal.
Mestinya tetap harus menyiapkan atau memastikan bahwa.
Lorong-lorong untuk petugas, akses untuk petugas juga mudah gitu.
Oke, dari tim kami di lapangan, Pak Subejo ini mengatakan bahwa.
Sekarang tiga blok di Pasar Senen sudah terbakar.
Seluruhnya apakah potensi ini masih akan terus bisa melebar?
Mungkin sampai ke bangunan lain.
Nah, kita upayakan nggak menyebar ke bangunan lain lah.
Makanya yang berbatasan dengan blok lain kita sudah jaga juga.
Dengan pemancar-pemancar yang mengeluarkan air terus-menerus gitu. Oke. Kita.
Kita buat barir lah, water barrier.
Oke, di tiga blok ini apakah di setiap lantainya sudah terbakar semua, Pak Subejo?
Ini belum.

Itu terutama di lantai paling atas.
Lantai 2. Kan lantai dasar 1, 2, lantai 2 yang kita fokus pemadaman sisi barat dan selatan.
Oke, baik. Terima kasih.
Kepala Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamat DKI Jakarta.
Subejo sudah bergabung dengan Breaking News CNN Indonesia.
Ratusan pedagang di Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Berusaha mengevakuasi barang dagangannya dari dalam kios.

Sejumlah pedagang kecewa lantaran tidak diperbolehkan masuk.
Ke dalam pasar yang masih terbakar.
Dengan alasan keselamatan jiwa para pedagang.
Para pedagang yang masih di dalam Pasar Senen bahkan langsung diminta keluar pasar.
Karena api yang masih membara di lokasi.
Sebelumnya ratusan kios di lantai 3 Pasar Senen ludes terbakar Kamis pagi.
Diduga api berasal dari hubungan pendek arus listrik dari salah satu kios.
Dan merambat ke kios lainnya.
Sampai saat ini, petugas pemadam kebakaran Provinsi DKI Jakarta.
Masih terus melakukan pendinginan.
Dengan merahkan sedikitnya.
Sudah ada update tadi 53 unit mobil pemadam kebakaran.